Rencana pengangkatan profesor kehormatan non-akademik yang berasal dari luar kampus Universitas Gadjah Mada menuai polemik.
Para dosen ini menilai jabatan profesor adalah jabatan akademik yang harus melaksanakan kewajiban-kewajiban akademik.
Sehingga posisi ini tidak bisa dilakukan oleh orang-orang yang memiliki pekerjaan dan posisi di luar kampus.
Rencana ini juga dinilai tidak sesuai azas kepatutan, tidak bermanfaat, serta memberi preseden buruk bagi UGM.
Selain itu, dicemaskan ada tujuan lain dari rencana pengangkatan profesor kehormatan ini.
Dikhawatirkan ya, pengangkatan profesor kehormatan itu melibatkan atau diduga ada transaksi-transaksi yang berkaitan dengan kepentingan personal.
Atau kepentingan-kepentingan lain yang tidak berkaitan dengan misi fundamental pendidikan tinggi itu sendiri.
Terutama adalah kepentingan-kepentingan mereka yang terlibat secara langsung di dalam proses pengangkatan pengusulan dari profesor kehormatan itu.
Menanggapi polemik ini, UGM saat ini telah menyatakan menghentikan rencana pengangkatan profesor kehormatan.

Wakil Direktur Bidang Kemahasiswaan, Pengabdian Masyarakat dan Alumni Ari Sujito.
UGM kini sedang membuat tim untuk mengkritisi Permendikbudristek yang mengatur pengangkatan profesor kehormatan pada perguruan tinggi.
Ya, lupakan itulah.
Kita ini itu anggap aja sebagai momentum untuk menata.
Dan kita ini sekarang lagi mengerjakan fokus menelaah lebih jauh tentang.
Bukan lagi soal SK, soal itu.
Itu menurut saya sudah kita nggak proses lagi.
Kalaupun kelak misalnya Anda mau ngajukan dan sebagainya.
Wong nggak mungkin itu sekarang dilakukan wong.
Sekarang kita mengkaji tentang peraturan menteri kok gitu.
Kasus ini berawal dari munculnya surat permohonan Rektor UGM Ova Emilia kepada Senat Akademik menjadi perwakilan anggota tim ahli.
Mengusulkan pengangkatan Profesor Kehormatan bagi Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo pada 5 Desember 2020.
Surat ini sebagai respon atas usulan dari pihak perseorangan di tingkat fakultas.
Dari sinilah muncul penolakan dari 300 dosen UGM termasuk sejumlah guru besar yang muncul 22 Desember 2000.
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, Yogyakarta.